Polisi memeriksa wanita yang terlibat insiden di masjid di kawasan Bukit Sentul, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ketua Harian Dewan Masjid Indonesia, Syafruddin, meminta polisi mengusut kasus ini secara transparan.
Seorang wanita yang sempat menimbulkan kegaduhan di Masjid Al-Munawaroh Sentul Bogor, Minggu sore diamankan kepolisian.
Ia dirujuk ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk diperiksa kondisi kejiwaannya. Polisi telah memeriksa 4 saksi, salah satunya suami.
polisi telah memeriksa empat saksi salah satunya suami wanita tersebut
Ketua Harian Dewan Masjid Indonesia Syafruddin meminta pihak kepolisian mengusut kasus ini secara transparan.
Sekali lagi, mari kita mensikapi ini dengan kesabaran.
Dan sekaligus mari kita bersama-sama seluruh masyarakat Indonesia, seluruh umat Islam untuk memantau apa yang dilakukan oleh baik itu aparat.
Penegak hukum maupun para pengurus, petugas dari Majelis Ulama yang sudah menangani masalah ini.
Silakan dipantau dan diberitakan seluas-luasnya kepada publik supaya tidak terjadi kekisruhan.
Sebelumnya, video wanita mengamuk sambil membawa masuk hewan peliharaan ke dalam masjid sempat viral di media sosial.